Ini kita akan mencoba untuk melihat bagaimana arus lalu lintas yang terjadi di kawasan Pantura.
Kita akan mencoba untuk menghubungi koresponden kita yang saat ini sedang memantau perkembangannya.
Natia, bagaimana pantauan arus lalu lintas berdasarkan pantauan Anda pada pagi hari ini?
Selamat pagi, Alfian.
Dari Palimanan saya melaporkan tepatnya di ruas jalan tol Palimanan.
Di sekitar gerbang tol Palimanan arus lalu lintas saat ini terpantau padat merayap.
Dan kendaraan kembali memadati ruas jalan tol ini sejak pukul 4 pagi tadi.
Dan seperti yang Anda bisa dilihat di layar, ini antriannya kurang lebih mencapai kurang lebih 10 km dari ruas jalan tol Cipali hingga keluar gerbang tol Palimanan.
Dan salah satu penyebab tentunya dari kemacetan ini.
Di samping memang volume kendaraan yang bertambah.
Dari tahun lalu adalah banyaknya pemudik atau pengendara yang beristirahat di bahu jalan.
Bukannya di rest area yang setelah disediakan tentunya oleh PT Lintas Marga Sedaya selaku pengelola Tol Cipali.
Tapi mereka memilih untuk beristirahat di baku jalan.
Karena memang tampaknya di sepanjang ruas jalan tol Cikopo Palimanan yang sepanjang 117 km tersebut.
Rest area yang ada yaitu ada 4 rest area tipe A dan juga kemudian ada 4 rest area tipe B.
Ini tampaknya letaknya terlalu berjauhan.

Selalu dipenuhi oleh pemudik.
Oleh karena itu pemudik yang mungkin sudah terlalu lelah memilih untuk beristirahat di bahu jalan.
Dan tentunya ini akan menambah kemacetan yang sudah ada.
Dan seperti Anda juga bisa lihat bahwa kemacetan di sini tidak hanya terjadi dari arah Jakarta menuju arah Jawa Tengah.
Tapi juga sebaliknya kemacetan ada di ruas jalan menuju ke arah Jakarta.
Hal ini terjadi karena memang disebabkan oleh salah satu kebijakan ya oleh PT LMS sendiri.
Yang membuka sebanyak 26 gardu tol, di mana
Gardu pembayaran tol digunakan untuk kendaraan yang berasal dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah.
Sedangkan hanya 5 gardu tol saja yang dibuka untuk kendaraan yang menuju ke arah Jakarta.
Itu mengapa dua jalur jalan seperti yang Anda bisa lihat sekarang keduanya dalam keadaan, dalam situasi padat merayap.
Namun tentunya PLT LMS juga sudah melakukan berbagai inisiatif untuk mengantisipasi lonjakan penumpang yang terjadi.
Seperti misalnya memangkas waktu transaksi.
Di gardu tol pembayaran. Seperti yang kita tahu bahwa sekarang sudah ada pembulatan tarif tol ke bawah.
Jadi seperti apabila pada biasanya pemudik yang membayar dengan cash harus membayar dari gerbang tol Cikarang Utama hingga Palimanan sebesar Rp109.500.
Kini sudah dibulatkan menjadi 108.000 untuk mempercepat transaksi.
Kemudian juga sudah ada voucher tol prabayar. Jadi pemudik sudah bisa memberi voucher tersebut seharga nilai perjalanan mereka.
Di rest area dan ketika mereka hendak menuju gerbang tol Palimanan kepada petugas tol.
Baik, terima kasih Natya Sinah melaporkan langsung dari kawasan Palimanan, Cirebon, Jawa Barat.